Bapak Ketua KPU, sebelum saya memberikan pidato.
Saya mohon dengan sangat hormat, karena kebetulan saya ditugasi Presiden juga sebagai Ketua Dewan Pembina Ideologi Pancasila.
Dan saya diminta untuk mempopulerkan suatu salam namanya Salam Pancasila.
Jadi nanti kalau saya mengangkat tangan seperti ini, menyebutkan salam Pancasila.
Sebetulnya harus berdiri, tetapi silakan kalau duduk saja.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu.
Salam Pancasila. Merdeka! Merdeka! Merdeka!
Ketua KPU Bapak Hasyim Asyari beserta seluruh anggota komisioner KPU.
Ketua Bawaslu Bapak Rahmat Bagja, beserta seluruh anggota Komisioner Bawaslu.
Ketua DKPP Bapak Edi Lugito beserta anggota DKPP.
Mohon sekiranya mewakili ataupun berada di tempat ini.
Ketua Umum P3 Bapak Muhammad Mardiono.
Ketua Umum Hanura, Bapak Dr. Usman Sabta.
Lalu Ketua Umum Perindo Bapak Haritanu.
Dan ini tentunya yang telah ditunggu-tunggu.
Oleh seluruh rakyat Indonesia.
Calon Presiden Bapak Ganjar Pranowo.
Dan calon wakil presiden Bapak Profesor Mahfud MD.
Hadirin dan saudara-saudara sekalian.
Dan seluruh rakyat Indonesia yang kami cintai.
buna memenuhi amanat konstitusi
Memenuhi amanat konstitusi.
Bahwa calon presiden dan wakil calon presiden.
Diusung oleh partai politik atau gabungan partai politik.
Maka pada kesempatan ini kami, PDI Perjuangan, P3, Hanura, dan Perindo.
Yang telah bersama-sama menyepakati untuk mengusung Bapak Ganjar Pranowo.
Sebagai calon presiden dan Profesor Mahfud MD sebagai calon wakil presiden.
Kami tentunya mohon doa seluruh rakyat Indonesia terhadap pasangan Pak Ganjar dan Pak Mahfud MD ini.
Keduanya menggelorakan harapan baru bagi rakyat Indonesia.
Keduanya akan mempercepat kemakmuran dan daya unggul bangsa.
Keduanya telah satu komitmen di dalam menegakkan keadilan.

Bapak Ganjar dan Bapak Mahfud MD dikenal jujur, bersih, berpengalaman lengkap.
Dengan kualitas kepemimpinan yang mumpuni.
Kepada mereka berdua, harapan baru Indonesia Raya diletakkan dan supaya nyata.
Ketua KPU, para komisioner dan hadirin sekalian.
Dan sekali lagi seluruh rakyat Indonesia yang saya cintai.
Seluruh dokumen persyaratan telah kami input ke aplikasi.
Silon Capres Cawapres yang telah difasilitasi KPU.
Kami juga membawa dokumen fisik yang diperlukan sebagai bagian prosedur pendaftaran pasangan calon.
Selanjutnya, kami percayakan kepada KPU untuk melakukan seluruh verifikasi terhadap dokumen-dokumen tersebut.
Kami mengucapkan terima kasih atas kerjasama yang baik dengan penyelenggara pemilu.
Pada kesempatan ini kami juga mengapresiasi atas berbagai kemajuan yang telah dilakukan KPU, Bawaslu, dan DKPP.
Sehingga proses pendaftaran ini dapat berjalan dengan baik.
Kami berharap agar pemilu benar-benar dapat dilaksanakan dengan lebih demokratis.
Jujur, adil, langsung, umum, bebas, dan rahasia.
Serta menempatkan rakyat sebagai pemenang kedaulatan tertinggi.
Di dalam menentukan pemimpin nasionalnya secara bebas dan merdeka.
Selanjutnya kami akan menyerahkan seluruh persyaratan dokumen yang diperlukan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.